Kamu memang tidak pernah berubah, Leni.
Kau pikir aku bisa menggantikan Rizky dengan uang ini?
Oh iya, aku tahu. Kenapa? Kurang.
Pasti cukup kan? Ambil. Ambil. Pernikahan ibu sama ayah saya, Pak. Ibu minta saya buat jual.
Apa? Kamu mau menjual cincin kawin ayah kamu?
Cuma untuk bayar ganti rugi, Amira.
Amira, ibu kamu itu sebenarnya cinta nggak sih sama ayah kamu?
Kalau dia memang cinta, dia tidak mungkin menjual cincin nikahnya sama ayah kamu, Mira.
Kok sepertinya dia malah benci sekali sama ayah kamu.
Ini Amira, kamu jual aja cincin ini.
Walaupun harganya nggak seberapa, tapi paling nggak kita sudah bayar sedikit.
Biarkan barang-barang ayah kamu itu terbakar habis.
Kamu jangan coba cegah ibu.
Untuk tidak melakukan hal ini, Amira.
Kata-kata Pak Prabu benar.
Kok ibu kayaknya malah benci sama ayah ya?
Sejak ibu minta pembongkaran makam ayah nggak diterusin.
Karena ibu yakin ayah udah meninggal.
Sikap ibu jadi kayak benci sama ayah.
Padahal sebelumnya kan enggak.
Sebenarnya ada apa ya?
Karena sepertinya Rizky menyukai Amira.
Lepaskan tangan kamu dari Amira.
Kenapa tadi laki-laki itu bisa bersama Amira?
Ketika putri kamu Zahira lahir.
Prabu Wijaya langsung menculiknya.
Dan mengakuinya sebagai anaknya.
Untuk membalas dendam.
Waktu itu Pak Wisnu cerita.
Kalau Prabu Wijaya itu sudah mengambil anakku.
Apa benar Zahira anak aku?
Siapa ini sebenarnya?
Leni bilang dia istri rekan bisnisnya.
Aku yakin orang-orang itu semua.
Pasti.
Kaitan dengan masa laluku.
Tapi kenapa aku sama sekali
Tidak bisa mengingatnya.
Maaf Om, saya permisi dulu.
Kenapa foto ini bisa bersama Zahira?
Dan dia adalah mamanya Zahira.
Kalau yang bisa aku ingat hanya ini.
Aini adalah wanita yang aku cintai.
Dan gadis ini.
Adalah putriku, ya Allah.
Kenapa laki-laki ini kaget saat aku menyebut nama Mama?
Apa dia kenal sama Mama?
Tapi kalau emang dia kenal sama Mama,
Apa laki-laki ini sebenarnya adalah ayahnya Amira?
Amira kan waktu itu sempat curiga.
Kalau ayahnya itu masih hidup.
Kok Om kelihatannya kaget banget?

Om?
Jantung saya mau copot nyari Bapak ke mana-mana, Pak.
Aku harus mampir ke toko emas dulu buat jual cincin ini.
Kalau aku nggak jual, nanti ibu bisa marah.
Amira terpaksa jual cincin kawin ayah dan ibu.

Lagian cuma berapa gram ini.
Tapi jangan dilebur atau dijual dulu ya, Pak.
Nanti kalau ada uang saya pengen beli lagi cincin itu.
Saya nggak janji ya.
Ini kamu pegang dulu, saya ambil uang sama tanda terimanya.
Loh, kamu kok datang sendirian?
Rizky nggak datang ke sini.
Karena dia nggak mau ketemu sama kamu.
Kamu pasti sengaja tidak membawa Rizky ke sini kan? Hah?
Kamu selalu bohong sama aku, kenapa sih?
Kamu mau bilang aku bohong atau apalah.
Kenapa kamu mendesak-desak aku untuk bertemu dengan Rizky?
Kamu pasti butuh uang kan?
Uang 100 juta rupiah.
Jangan ganggu lagi ketenangan saya dengan Rizky.
Kamu memang tidak pernah berubah, Leni.
Kau pikir aku bisa menggantikan Rizky dengan uang ini?
Aku tahu. Kenapa?
masih cukup kan
Pasti.
Cukup kan?